Inilah video kapal selam dengan nama Lambung Alugoro 405.
Yang diproduksi oleh PT PAL Indonesia saat bersandar di dermaga Tanjung Wangi.
Dan menjalani masa uji coba di perairan utara Pulau Bali, Banyuwangi, Jawa Timur, Selasa siang.
Kapal selam perdana buatan anak Indonesia ini memiliki panjang 61,3 meter.
Dengan kelebihan mudah bermanuver dan sangat cocok dengan karakter perairan Indonesia yang luas dan relatif dangkal.
Selain itu, kapal selam ini juga memiliki kecepatan maksimal saat menyelam hingga 21 knot.
Dan memiliki kecepatan maksimal di permukaan mencapai 12 knot.
Perairan Selat Bali ini dipilih sebagai lokasi uji coba.
Karena selain dekat dengan Pelabuhan Tanjung Wangi Banyuwangi, Selat Bali juga dikenal dengan arusnya yang kuat.
Uji coba kapal selam ini akan dilakukan selama 6 bulan.
Ke depan. Kapal selam ini akan menjalani berbagai tes, seperti nominal diving depth.
Atau menyelam di kedalaman 250 meter sampai 300 meter.
Kita sudah melaksanakan survei perairan-perairan yang ada di sekitar Pulau Jawa dan Bali ini.
Dan memang kita temukan area yang cocok itu di perairan utara Pulau Bali.
Dan kebetulan untuk dermaga sandarnya yang cocok di dermaga APBN Banyuwangi.
Karena di situ tidak jauh dari lokasi sanggar.
Dan sarana prasarana juga mendukung.
Antara lain kita dekat dengan Lanal Banyuwangi, dekat dengan Pelindo.
Termasuk juga dengan kesiapan sumber daya listrik dan lain-lain.
Sementara itu, menurut Direktur Shipbuilding PT PAL Indonesia,
Keberhasilan pembangunan kapal selam Alugoro ini menjadikan Indonesia sebagai satu-satunya negara di kawasan Asia Tenggara.
Yang mampu membangun kapal selam.
Tergantung nanti kebutuhan.
Dari TNI AL dan Kementerian Pertahanan.
Termasuk di senjata, Pak, di Banyuwangi.
Jadi senjata memang sudah untuk di fase yang 1, 2 sudah kita buktikan dan berhasil.
Ini nanti demikian juga di rangkaian SAT berikutnya.
Uji coba kapal selam Alugoro ini bakal digelar hingga Juni mendatang.
Selanjutnya, kapal ini direncanakan akan diserah terima kepada Kementerian Pertahanan.
Oleh TNI AL pada Desember 2020. Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.